Apa itu bukan karena isu renggangnya Pak
Dengan Pak Jokowi, Mas? Ada isu renggangnya Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Tolong jangan memberitakan yang jelek-jelek gitu ya. Saya Muhammad.